Hari ini saya datang ke Pindad.
Bersama dengan Menteri Pertahanan.
Pak Prabowo dan juga Pak Erick Thohir.
Untuk melihat prospek.
Dari produk-produk yang diproduksi oleh Pindad.
Karena di setiap kunjungan saya,
Ke negara lain.
Mereka selalu menanyakan mengenai.
Yang berkaitan dengan
Barang ini, peluru.
Dan sekarang dunia memang kekurangan peluru.
Sebelum diberi PMN.
Produksi Pindad untuk peluru ini.

Setelah kita beri PMN.
Sebesar 700 miliar.
Produksinya meningkat menjadi 400.

Hampir dua kali lipat.
Karena memiliki land tambahan.
Dari PMN yang telah kita berikan.
Saya hanya ingin menggarisbawahi.
Bahwa industri pertahanan.
Di negara kita.
Memang memiliki prospek yang baik.
Dan harus dikembangkan.
Baik yang berkaitan dengan peluru.
Baik yang berkaitan dengan
Baik yang berkaitan dengan senjata.
Karena permintaannya banyak.
Tetapi tadi di rapat intern tadi.
Akan lebih baik kalau kita bermitra.
Akan lebih baik kalau kita mencari partner.
Sehingga pengembangan dari Pindad.
Akan menjadi lebih.
Setelah ini, setelah mendapatkan tadi.
Input-input nanti akan kami rataskan.
Dan kita putuskan akan ke mana pindah dibawa.
Tetapi yang jelas yang kedua,
Akan kita geser Pindad yang ada di Bandung.
Untuk dipindahkan secara bertahap.
Dipindahkan ke kawasan industri di Subang.
Yang dimiliki oleh Kementerian BUMN.
Sehingga betul-betul memiliki sebuah
Lahan yang luas untuk pengembangan Pindad.
Karena memiliki prospek yang sangat baik.
Saya rasa itu.
Artinya yang di Turen tidak ada pemindahan ke Subang juga, Pak? Ya.
Ya mungkin untuk pengembangan di sini tetap.
Untuk pengembangannya mungkin bisa saja di.
Kalau memang partnernya mau minta jumlah.
Produksi yang gede ya.
Kalau di sini masih ada lahan, bisa.
Kalau enggak, bisa juga dibangun di Subang.